Kenaikan harga Pertamax pekan ini menjadi sorotan.
PT Pertamina Persero menaikkan harga bahan bakar Pertamax menjadi Rp12.500.
Dari sebelumnya Rp9.000.
Pertamina menyebut kenaikan harga Pertamax masih jauh di bawah nilai keekonomiannya.
Sementara sejumlah pihak mengkritik langkah pemerintah dengan berbagai catatan.
Bagaimana perspektif media nasional melihat kenaikan harga Pertamax yang pekan ini
Dibicarakan dan disoroti oleh banyak pihak, oleh masyarakat.
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber.
Para jurnalis senior yang sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam Mas Revo, kabar baik?
Selamat malam, Reinhardt. Alhamdulillah kabar baik. Ya.
Dan juga ada Mbak Retno Sulistiowati, redaktur ekonomi bisnis majalah Tempo.
Selamat malam Mbak Retno, selamat apa kabar?
Selamat malam, Mas. Alhamdulillah baik.
Oke, saya mungkin mulai dulu dari Mas Revo ya.
Mas Revo, seperti apa sih kita CNN Indonesia melihat kebijakan pemerintah?
Lewat Pertamina yang menaikkan harga Pertamax.
Yang kemudian sekarang sudah mulai banyak dibicarakan dampaknya.
Termasuk yang sangat terlihat adalah ketika Pertalite di beberapa tempat menjadi langka.
Sulit dicari karena sepertinya ada peralihan dari pengguna Pertamax kemudian menjadi ke Pertalite.
Apa yang menjadi catatan editorial kita, Mas Revo, dari kebijakan ini?
Iya, Reinhardt, ini kan situasi yang sebenarnya juga memang sulit ya untuk kita.
Satu sisi kita tahu bahwa harga minyak dunia itu melonjak.
Naik, apalagi diperparah dengan adanya konflik di Rusia dan Ukraina.
Membuat harga minyak sebelumnya juga sudah mulai naik ketika musim dingin.
Seperti biasa kan ketika musim dingin.
Di belahan utara bumi, maka ada konsumsi minyak gas batubara yang cukup tinggi.
Karena memang mereka butuh penghangat.
Nah, masalahnya ketika harga minyak dunia naik,
Maka pemerintah tentu tidak punya, harus mulai memutar otak gitu.
Bagaimana kemudian menyesuaikan harga keekonomian BBM kita gitu.
BBM bersubsidi sekarang hanya di kisaran 7.000 ya.
Dan dua Pertamax itu sebelumnya sekitar 9.000.
Sementara di pasaran dunia harga keekonomiannya bisa berkisar antara 14 sampai 16 ribu.
Ini kan yang akhirnya membuat pemerintah kemudian di awal.
Ini menaikkan di akhir pekan kemarin ya, menaikkan harga ton.
Cuman masalahnya begini Reinhardt, ketika kita naik harga RON.
92 dengan subsidinya tetap.
Taruhlah Pertalite ya, Pertalite yang RON 90 itu.
Maka kan selisihnya cukup lumayan dengan harga Pertamax sekarang.
Apakah pemerintah mempunyai uang yang cukup gitu untuk mensubsidi Pertalite.
Kita mendiskusikan jangan-jangan nanti Pertalite akan.
Pasokannya ada tapi tidak banyak gitu, dibatasi.
Sehingga masyarakat akan susah mencari.
BBM RON 90 ini.
Boeing 88 yang premium kan susah sejak lama ya.
Ada tapi ya susah gitu.
Jumlahnya sangat terbatas.
Tahun yang 88 ke 92 tentu jaraknya sekarang gapnya sangat jauh.
Apakah kemudian pemerintah akan menaik?
Nah, ini kemudian yang tidak hanya Pertamax ya.
Persoalan solar dan Dexlite juga menjadi hal yang sekarang juga buat pusing gitu.
Karena harga keekonomiannya juga di atas.

Kisaran 14.000 sampai 16.000.
Sementara pasaran stoknya juga.
Kalaupun ada, sangat sangat terbatas.
Beberapa SPBU di Jakarta.
Hari ini saya lihat juga ada beberapa yang sudah memasang tanda solar dan Dexlite sedang dalam pengiriman.
Artinya di SPBU tersebut kosong.
Nah, ini yang di Jakarta, belum lagi yang di luar Jakarta.
Artinya ketika pasokan kosong.
Maka logistik akan menjadi terhambat.
Truk-truk pengangkut logistik.
Sekarang masih sangat bertumpu pada.
Pengangkutan logistik itu bertumpu pada truk ya.
Bukan pada seperti kereta api misalnya.
Yang lebih bisa mengangkut lebih banyak.
Kita di luar Jawa.
Semuanya masih bergantung pada truk.
Ketika BBM langka,
Pasokan logistik juga akan menjadi terhambat.
Akibatnya kalau misalkan logistik terhambat.
Maka kenaikan harga barang juga akan naik.
Nah, ini persoalan persoalan yang sekarang sedang kita hadapi gitu.
Dan harus segera dicari.
Bukan hanya sekedar masalah Pertamax.
Dan selisihnya dengan BBM bersubsidi.
Tapi juga pasokan BBM-nya.
Ini sekarang sudah bukan negara ekspor.
Kita harus mengimpor.
Sementara stok impor juga terbatas gitu ya.
Karena beberapa pasokan dunia juga batasi.
Misalnya ini bisa jadi Pertamina mengambil dari Rusia.
Sementara Rusia dan Ukraina sekarang dalam posisi berperang.
Sehingga juga membuat pasokannya itu akan menjadi terhambat.
Harus dicari sumber-sumber lain.
Nah, ini persoalan-persoalan yang harus segera dipikirin.
Apbn kita supaya tidak terganggu.
Dua juga kepentingan masyarakat secara luas.
Jangan sampai juga menjadi kesulitan gitu.
Ketika pasokan BBM terhambat.
Pertalite akan dipaksa menggunakan Pertamax.
Tapi di sisi lain juga ada persoalan di solar.
Ini juga harus segera.
Karena kalau tidak.
Akan merembet ke mana mana terhadap pasokan barang.
Dan juga pastinya akan harga-harga barang lainnya.
Oke, jadi yang juga tidak hanya perlu kita bahas adalah soal selisihnya saja.
Antara Pertamax dengan Pertalite.
Tapi juga kemudian dampaknya ya.
Mas Revo yang tadi sudah banyak dicatat.
Dan juga ini yang perlu diantisipasi oleh pemerintah setelah menaikkan harga Pertamax.
Saya ke Mbak Retno.
Mbak Retno, tadi Mas Revo sudah bicara juga soal beberapa dampak ya.
Mungkin nanti ada tambahan dari Anda.
Tapi begini, kalau dari kacamata Anda,
Mungkin dari segi ekonomi dan juga bisnis begitu ya.
Apakah angka kenaikan 12.500-an ini memang masih angka yang wajar ya?
Sesuai dengan nilai keekonomiannya.
Atau sebetulnya pemerintah masih punya opsi yang lain?
Dengan tidak menaikkan Pertamax ini.
Bagaimana Tempo melihat kebijakan ini?
Ya, terima kasih Mas Renhat.
Jadi sebenarnya Pertamina ini kan sudah menanggung gap harga itu sudah terlalu lama gitu.
Kenaikan harga minyak kan udah terjadi sejak pertengahan 2021 gitu.
Dan Pertamina dipaksa untuk tidak menaikkan produk BBM-nya sejak itu sampai sekarang.
Jadi Pertamina sudah menanggung selisih harga itu sudah begitu lama gitu.
Pertalite, produk Pertalite itu persoalannya.
Adalah dia komposisinya blending antara RON 88 dan RON 92.
Masalahnya RON 88 ini yang mendapat subsidi full.
Sementara RON 92 ini kan sebenarnya harga bisnis.
Tapi karena dia berada dalam satu produk RON 95.
Apa namanya, tidak bisa melepas ke harga keekonomian begitu.
Itu satu sisi, di satu sisi Pertamina.
Yang harus menanggung Pertamax yang ada di dalam Pertalite.
Sementara Pertamax sendiri.
Dia sebagai entitas produk BBM RON 95.
Dia juga apa namanya sempat mengalami tidak naik harga selama 3 tahun ya.
Jadi sebenarnya apa namanya, gap harga juga sudah lama gitu.
Kalau kita perhatikan di SPBU lain itu sudah menaikkan harga itu bertahap.
Sejak pertengahan tahun lalu gitu.
Dan meningkat signifikan di 2022 ini gitu.
Apa namanya, di satu sisi ini memang dilema gitu.
Karena ada keinginan pemerintah Indonesia.
Termasuk Pertamina ya, untuk mulai menggeser.
Meninggalkan RON 88 dan bergeser ke arah yang energi yang lebih baik lah.
Lebih meningkat.
Neuronnya gitu. Tapi.
Terbentur dengan harga minyak dunia ini.
Sehingga beban anggaran untuk masuk ke sini itu menjadi lebih besar lagi gitu.
Sementara pemerintah masih menggunakan acuan harga minyak 63 ya di APBN gitu.
Kalau ini disesuaikan ke harga yang sekarang.
Sudah berlipat-lipat tentu subsidi kita gitu.
Nah, berkaitan dengan kenaikan harga Pertamax yang sekarang.
Pertama, apa namanya?
9.000 menjadi 12.500.
Tentu efeknya luar biasa gitu.
Dan yang sekarang kita sudah lihat gitu.
Di banyak SPBU terjadi kelangkaan Pertalite gitu.
Karena konsumen Pertamax sudah diduga pasti bergeser ke sini gitu.
Karena gap harganya begitu lebar gitu ya.
Dan ini pasti akan berlangsung sampai nanti.
Selama gap itu selebar ini ya.
Akan terus berlangsung seperti itu.
Masalahnya kan Pertalite ini.
Yang sudah ditetapkan sebagai produk bersubsidi.
Itu kan terbatas ya kuotanya kalau nggak salah.
Itu cuma cukup paling untuk berapa bulan aja gitu.
Apalagi kalau semua apa namanya.
Masyarakat bergeser ke Pertalite.
Itu paling cuma beberapa bulan.
Nggak sampai separuh tahun itu sudah habis kuotanya gitu.
Makanya kalau kita perhatikan.
Juga menahan-nahan distribusi.
Menahan-nahan kuota pengeluaran gitu.
Supaya ini bisa bertahan untuk satu tahun gitu.
Nah, dampak dari itu pasti.
Kalau bahan bakar minyak itu kan dampaknya ke transportasi.
Dan nanti pasti akan ke seluruh harga barang ya.
Karena ini menyangkut logistik gitu.
Apa namanya, harga barang, harga pangan sudah naik.
Komoditas naik, ditambah lagi ongkos transport.
Distribusi, logistik pasti ini akan mempengaruhi harga barang ke depannya begitu, Mas Ren.
Mbak Retno, menarik juga kita mendalami ya.
Karena kan sebetulnya banyak ekonom sudah memperkirakan bahwa akan terjadi peralihan.
Pengguna Pertamax ke Pertalite.
Yang kemudian dampaknya adalah kepada kekuatan keuangan Pertamina.
Dan juga kekuatan dari APBN.
Nah, menurut Anda sejauh mana kemudian APBN ini bisa kuat
Menghadapi peralihan pengguna dari Pertamax ke Pertalite ini?
Ya, yang pertama sebelum Pertamax naik aja pemerintah masih banyak ya kekurangannya.

Triliun itu belum dibayarkan gitu.
Apalagi kalau di adjust disesuaikan dengan harga sekarang gitu.
APBN kita juga pasti akan berdarah-darah juga gitu.
Apalagi masih ada kepentingan pemerintah untuk.
Menyelesaikan persoalan.
COVID, soal pemulihan ekonomi nasional gitu.
Jadi pasti akan dampaknya luar biasa besar gitu, Mas.
Oke, dampaknya akan luar biasa besar.
Mas Revo ada tambahan karena tadi disampaikan juga Bertno adalah.
Ini bisa berlangsung cukup lama tampaknya.
Selama gap itu masih sangat cukup lebar ya.
Antara harga selisih Pertamax dan juga Pertalite.
Artinya sekarang pemerintah perlu mengantisipasi banyak hal ini, Mas Revo.
Ya, mau tidak mau harus seperti itu ya, Reinhardt.
Harus dihitung gitu.
Sebenarnya kita punya cadangan berapa untuk melakukan apa ya?
Menahan harga kenaikan harga bakar minyak ini ya.
Nah, mungkin sekarang juga menjadi salah satu opsi.
Subsidinya bukan ke barang tapi ke orang gitu ya.
Orang yang memang membutuhkan.
Artinya apakah nanti subsidinya ke pengusaha angkutan umum kah?
Jadi artinya kendaraan pribadi akan dipaksa menggunakan RON 92 Pertamax yang BBM yang non subsidi.
Sekarang untuk BBM bersubsidi, subsidinya di dalam bentuk seperti yang BLT itu.
Apakah seperti itu?
Tapi kan kita belum tahu.
Nanti pemerintah akan mengambil langkah seperti apa ya, Reinhardt ya.
Apakah kemudian subsidinya tidak secara menyeluruh sekarang gitu.
Pada barang tapi pada orang.
Orang orang yang memang membutuhkan.
Tapi bagaimana mengkalkulasikannya.
Apakah pada siapa dan sebagainya.
Nah ini yang kita sekarang juga sedang menunggu apa langkah yang akan diambil oleh pemerintah.
Tapi yang jelas memang sekarang situasinya.
Kita menghadapi masa akan Lebaran, puasa, dan.
Dalam kondisi normal saja.
Biasanya harga barang itu sudah naik.
Ramadan dan Lebaran.
Nah, ini ditambah lagi dengan kenaikan harga BBM.
Maka kenaikan harga barang akan seperti apa?
Nah, ini yang menjadi PR betul untuk pemerintah untuk mengendalikan harga.

Sekarang sedang kita sendiri juga menunggu apa yang akan dilakukan oleh pemerintah. Oke.
Baik, Mas Revo, di sisi yang lain juga.
Sebetulnya kebijakan ini tadi juga disampaikan oleh Mbak Retno ya, ini sangat dilematis.
Ada beberapa pertimbangan.
Kebijakan ini pun juga mendapat dukungan politik sebenarnya dari mayoritas di DPR untuk menaikkan harga Pertamax.
Tapi di sisi yang lain banyak.
Pakar ekonom melihat bahwa ini justru membebani masyarakat.
Menekan daya beli masyarakat di tengah banyaknya kenaikan-kenaikan yang lain.
Belum lagi juga ada mulai wacana sinyal dari pemerintah juga.
Yang disampaikan Pak Luhut bahwa Pertalite juga bisa jadi kemudian naik.
Nah, ini bagaimana?
Bagaimana publik harus menyikapi soal kenaikan kenaikan ini?
Sementara pemerintah juga narasinya yang disampaikan adalah seharusnya.
Orang orang yang kemudian mampu yang menggunakan Pertamax.
Tidak juga kemudian beralih mengkonsumsi Pertalite.
Nah, ini seperti apa?
Kita harus ikut mengawal wacana kenaikan Pertalite.
Misalnya Mas Revo, dan juga ini yang dianggap justru membebani masyarakat.
Menekan daya beli masyarakat juga.
Saya terus terang tidak begitu yakin pemerintah tidak akan menaikkan harga Pertalite.
Kemungkinan besar akan naik ya.
Karena itu tadi gapnya.
Jauh antara Pertalite dengan Pertamax.
Jadi kalau seperti itu dengan konsumsi BBM.
Dan kemungkinan besar masyarakat yang selama ini menggunakan Pertamax.
Dengan naik harga menjadi di atas 12.000 ini kan.
Kemungkinan besar juga akan berpindah lagi ke Pertalite.
Artinya konsumsi Pertalite akan naik secara volume.

Kalau itu terjadi artinya kan subsidinya juga semakin.

Kalau memang seperti itu maka akan membebani juga APBN.
Kan posisi yang dilematis.
Artinya memang kalau subsidinya terlalu besar.
Kita mungkin tidak akan punya pilihan lain kecuali menaikkan harga Pertalite gitu.
Atau pilihan lain ya kita dipaksa aja, dipaksa secara mekanisme untuk menggunakan Pertamax.
Sama seperti dulu asumsi ketika kenaikan harga Pertalite.

Harus ingat ya.
Kan ketika Pertalite, harga Pertalite naik kan pemerintah sempat mengatakan bahwa
Premium harganya tetap.
Masih bisa menggunakan premium.
Ini Pertalite dinaikkan karena memang ada beberapa hal yang disubsidi di situ.
Di Pertalite tidak sepenuhnya disubsidi, tidak subsidi penuh kan, tidak seperti premium.
Tapi pada kenyataannya kemudian premium.

Susah ditemukan di pasaran kan.
Yang ada ya Pertalite.
Kalaupun ada hanya di SPBU SPBU tertentu.
Dan di hari-hari tertentu saja karena.
Nah, apakah nanti seperti itu yang terjadi gitu ya, kita nggak tahu.
Tapi saya sih merasa kalau misalkan harga minyak dunia terus naik.
Kemungkinan besar Pertalite akan ikut naik.
Tidak ada pilihan lain.
Maka daya belinya yang harus perkuat kan.
Daya beli masyarakat yang harus dibuat.
Apakah itu dengan cara menggenjot perekonomian negara.
Atau ya dengan cara tadi yang seperti pemerintah sekarang lakukan.
Untuk minyak goreng diberi bantuan tunai.
Untuk kalangan-kalangan yang mampu gitu ya. Untuk
Kalangan-kalangan yang terbatas semua.
Nah, itu.
Sebenarnya sekarang juga kita juga berharap perbaikan perbaikan.
Di sisi transportasi umum itu juga harus segera dibenahi.
Di satu sisi lain juga bagaimana kita menggenjot.
Apa namanya, alih energi ya, Reinhardt ya.
Kita juga berharap kan alih energi juga terjadi sehingga.
Kendaraan kendaraan listrik misalnya itu bisa segera diproduksi.
Secara cepat sehingga juga kita beralih tidak bergantung pada fosil misalnya. Ada.
Tapi dalam waktu jangka dekat.
Ini intinya sih saya tidak.
Saya pesimis kalau Pertalite harganya tidak naik.
Kemungkinan besar akan naik.
Mbak Retno melihat hal yang samakah bahwa
Dengan price gap yang sekarang.
Kita melihat ada fenomena migrasi dari pengguna Pertamax ke Pertalite.

Anda akan juga melihat bahwa.
Tampaknya pemerintah juga akan menaikkan harga Pertalite.
Dalam beberapa waktu ke depan?
Ya, menurut saya menaikkan harga Pertalite adalah opsi yang terbaik saat ini gitu.
Karena membiarkan gap harga yang lebar ini semakin lama semakin tidak sehat gitu.
Akan ada banyak potensi penyimpangan gitu.
Ini barang subsidi dengan gap yang sangat lebar ya bisa ke mana-mana arahnya gitu.
Maksud saya bisa belok ke mana-mana gitu.
Jadi menaikkan harga itu salah satu opsi yang paling rasional saat ini gitu.
Karena dengan harga yang makin dekat.
Itu akan membuat mekanisme pasar lebih berjalan gitu.
Sehingga apa namanya, potensi moral hazard di sana sini itu bisa ditekan.
Nah, persoalannya kan bagaimana dengan daya beli masyarakat yang belum pulih.
Itu yang harus diselesaikan oleh pemerintah.
Pemerintah harus mengganjal kelompok kelompok yang memang perlu dibantu.
Perlu dinaikkan daya belinya dengan salah satunya dengan BLT, dengan program PKH.
Dengan program bansos yang lainnya itu.
Itu yang harus ditopang oleh pemerintah gitu.
Jadi mengalihkan subsidi kepada targetnya yang lebih tepat gitu.
Bukan ke produk yang nanti penggunanya akan sangat beragam.
Orang-orang kaya, orang mobilnya apa namanya kelas ke atas pun masih menggunakan BBM bersubsidi. Itu.
Nggak fair lah gitu. Oke, Mbak Retno.
Pemerintah tidak menyiapkan skema-skema yang tadi Anda katakan untuk menopang daya beli.
Dengan efek dari naiknya Pertamax ini.
Sampai seberapa jauh kemudian ini bisa berdampak pada daya beli masyarakat?
Menekan daya beli masyarakat di tengah ekonomi yang belum sepenuhnya pulih ini.
Pasti menekan pasti gitu ya.
Harga komoditas, harga pangan semuanya naik gitu.
Jangankan kita bicara bahan bakar gitu.
Tahu, tempe aja ada dampaknya dari komoditas gitu.
Kan ya harga kedelai naik, harga gandum naik.
Itu berdampak terhadap semua bahan makanan kita sehari-hari gitu.
Jadi dampaknya ada.
Belum lagi nanti kita bicara inflasi gitu.
Kenaikan harga ini akan mendorong inflasi yang pada akhirnya nilai uang kita itu semakin turun nilainya gitu.
Jadi apa namanya, harus ditopang memang daya beli masyarakat kita itu supaya bisa menjangkau.
Kondisi harga yang memang tinggi gitu.
Menarik kita mencermati efek domino sesuai dengan judulnya Editorial View malam hari ini.
Dari kenaikan harga Pertamax ini tidak hanya soal selisih saja yang tadi disampaikan oleh Mas Revo.
Tapi ternyata ada banyak hal yang perlu menjadi perhatian dan juga catatan pemerintah setelah menaikkan harga Pertamax ini.
Kita beralih ke isu yang lain, Mas Revo dan juga Mbak Retno, yaitu masih soal minyak goreng.
Tapi sekarang kemudian temuan dari KPPU yang sudah menyebut bahwa.
Ternyata ada dugaan kartel CPO dan juga minyak goreng.
Apa yang sebagai media apa yang perlu kita dorong ketika sudah ada pernyataan ini dari KPPU?
Untuk mengungkap dugaan kartel minyak goreng yang selama satu bulan terakhir belakangan ini.
Cukup menjadi sorotan dan juga menyusahkan banyak orang, banyak pihak di tengah-tengah masyarakat.
Kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.